Aku boleh nggak cium kamu sedikit aja?
Boleh. Tapi ada syaratnya.
Kamu harus tutup mata dulu.
Kamu tuh ngapain tuh di
Itu ya ampun, Mbok kan nggak lihat.
Simbo nih, duh.
Hampir aja bibirnya Julia tuh jadi sumbing.
Kalau bibir Julia sumbing gagal jadi artis nih, Mbok.
Anak si Bo tuh cantik-cantik tapi kok sumbing.
Mbok tuh ke sini tuh mau ngasih tau kamu.
Kamu tuh kan ada pemilihan teater.
Kamu tuh piye, Nduk?
Gimana aku gak sebel, Tombo?
Masa Pak Teguh itu lebih milih Nanda untuk jadi Juliet daripada aku?
Padahal kan acting aku tuh lebih bagus daripada Nanda.
Mentang-mentang bapaknya nyumbang paling banyak sekolah, jadinya dia yang dapat.
Ya udah, kamu jalanin aja semuanya tuh dengan baik.
Ya, ya itu loh.
Maksud Mbok ya kita semuanya mulainya tuh dari bawah.
Nanti insya Allah itu.
Gini loh, kamu tuh jadi pemeran pembantu dulu, terus nanti tuh peran utama.
Nah kan terus Mbok seneng.
Emang mau ngerti maksudnya peran pembantu itu apa?
Emang harus capek.
Namanya juga pembantu. Tapi kan nanti lama-lama kamu.
Kamu tuh emang harus diurut.
Bangun, Pak. Bangun loh, Pak.
Itu loh, suara aneh, Pak.
Suaranya opo? Kamu suaranya begitu tiap hari yo.
Jadi Bapak udah tahu itu suara apa?
Ya tahu, suara kuntilanak.
Pak, aduh, Bapak. Babe, aku.

aku takut pak
eh siapa sih
pak di sebelah sana
Suami pelindung keluarga.
Jangan buru-buru.
Kenapa?
tentang tentang tentang
Tante, Tante, Tante, Tante, Tante Kunti.
Aduh, piye to, Pak?
Orang takut suruh mikir.
Kalau di film itu kuntilanak.
Palanya dibangun jadi orang.
Cepetan ambil pakunya sama palu.
Lumayan buat istri muda.
Itu berani.
kau takut begitu paul
jangan bunuh suamiku
Tapi aku tetap cinta sama dia.
Jangan pakai jelek segala.
Bapak sama Mbok tuh ngapain tuh malam-malam jalan-jalan teriak-teriak?
Julia kan burem ini, nggak bisa lihat. Ya.
Alah, salah lagi ya.
Duk.
Kamu di sini, ya. Nah. Aduh. Fokus. Kamu tuh ngapain toh? Kayak kuntilanak begini.
Kamu tuh bikin aduh.
Si Bo tuh sama si Mae tuh pingsan, tau gak sih?
Kan Simbo sendiri yang nyuruh Julia untuk memainkan peran dengan sebaik-baiknya.
Makanya Julia tuh sengaja latihan pakai kostum kayak gini, pakai dandanan kayak gini.
Supaya bisa mendalami peran kuntilanak yang dikasih sama Pak Guru.
tapi kenapa kamu tuh gak bingung
Gak bilang kalau kamu tuh jadi kuntilanak seperti ini.
Duh, untung Bapak nggak pingsan.
Lah, Simbo nggak nanya.
Udah Bune, kita main.
Paku-pakuan tempat lain aja.
Oh, ya udah kamu istirahat.

emang dikira kuntilanak beneran apa
Beneran apa? Mau beli bakso ya, Mbak ya?
Iya, tapi tak ambil uangnya dulu ya.
Udah pesen bakso.
Ambil duit dulu. Nah.
Kok baliknya itu cepet banget?
Mbak Julia kan manusia.
Kok saya harus takut sama Mbak Julia?
Mbak Julia duduk aja.
Buatin bakso untuk Mbak Julia.
Tukang bakso aja gak takut sama gue.
Awas lu ya, Bang.
Kok dia gak takut sih sama gue?
Gue jadi setan.
Gak ada yang takut sama gue.
Mendingan gue pergi aja deh.
Para hadirin sekalian yang saya cintai.
Yang membawa tema.
Ini adalah saat yang tepat untuk.
Julia menunjukkan bahwa.
Julia pantas menjadi seorang.
Artis dengan acting terhebat.
Kau adalah belahan jiwaku.
Aku sangat merindukanmu, Romeo.
Tidak bisa menemuimu.
Orang tua kita.
Tidak menyetujui hubungan kita.
Kasian deh kalian berdua.